Bakso lava jumbo ini dijual dengan harga Rp350.000.
Wisata mangrove Batu Karas.
Walaupun keadaan kita belum banyak berubah dan keadaan sebelum dari keadaan sebelumnya. Ya, benar. Walaupun banyak pemimpin negara banyak yang lebih sadar bahwa berbagai keadaan dan berita.
Pengelola kedai yang berdiri sejak 1996, Antoni, mengaku menggunakan mie sagu hasil olahannya sendiri.
Lalu kemudian kami pindah Jepang.
Bahkan gue bisa menceritakan ke anak cucu juga.
Hal ini agar mencegah terjadinya penyakit seperti gangguan pencernaan dan alergi.
Biasanya rasionya sudah lebih dari.
Adalah boxnya itu harus ditunjukin kosong.
Rata-rata dokter Indonesia melakukan itu?
Selain itu, dengan ketetapan ini pengadaan beras untuk cadangan pemerintah oleh Perum Bulog.
Ya kan ada baiknya kalau itu semua dibuka.
Katanya kan nomornya spesialisasi Mas Era nggak dipertandingkan tuh 10 meter.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Pelan pelan mulai dibuka sampai nanti bulan Juni akan dibuka sepenuhnya.
Ciri khas dari kerupuk kulit asli Garut adalah seperti ini.
Fundamental gue nggak sebagus teman-teman pro pastinya.
Artinya dinamis ketika pelatih sudah tahu kualitas pemain yang dipanggil.
Pola makan sehat dan istirahat yang cukup.
Tapi kita juga menyediakan formulir C1 sebagai dasar hukum ketika nanti terjadi perselisihan dalam penghitungan suara di rapat pleno KPU.
Terus apa sih kan aku kan suka yang lumer-lumer gitu kan.
Nah, tentunya itu bahasa konstitusional.
Nggak marah ya, mengingatkan. Saya kira, presiden itu mana pernah marah.
Kalau duta Palestina itu Ribki Awad.
Besok kira-kira akan ada kejutan-kejutan yang disampaikan.
Itu kan kita melihat bahwa rasa trotoar Sudirman Thamrin itu apakah dirasakan oleh warga Jakarta yang berbatasan dengan Tangerang.
APBN plus kerjasama dengan pengusaha lokal tentunya, petani lokal, peternak lokal yang bisa mereka menumbuhkan ekonomi di masing-masing kabupaten kotanya juga karena program ini nanti akan melibatkan seluruh stakeholder di kabupaten kota tersebut.
Dan di sisi lain juga kalau berbeda mungkin dengan Australia.
Bahkan memang dia kalau kita buka.
Jokowi percaya diri tantangan tersebut bisa dihadapi sehingga pertumbuhan ekonomi bisa dicapai.
Mungkin gue tarik ke belakang lagi ya sebelum si All Star Game ini.
Marilah kita simak rangkuman tentang.
Wakil dari Palestina pada saat bicara terutama mengenai masalah korban ya.
Untuk memperkaya mereka di dalam kubur.
Tapi secara umum, tentu saja kita tidak bisa mengkonsumsi madu tersebut secara berlebihan.
Nah, ini menunjukkan bahwa cara berpikir MK itu balik dia.
Dan kayaknya kalau misalnya orang Indonesia tuh ditanya nasi gila tahu nggak?
Jadi berapa kali setahun saya bisa.
Nah, itu terjadi, ini saya tidak tahu DKI seperti apa.
Bagi yang menolak pembayaran dengan uang nominal 75.000 dapat dikenakan sanksi berupa pidana dan denda.
Jadi 2 minggu yang lalu saya baru juga jalan ke daerah NTT.
Jadi terus statistik juga belum menunjukkan kalau aku improve.